Adil marah banget sama gue.
Sampai dia gak nganggep gue saudaranya lagi.
Gue harus gimana sekarang?
sampai dia gak nganggep gue saudaranya lagi
Hutan. Kok bisa kesasar gitu?
Aku, Reva. Tugas aku itu bahagiain kamu.
Buat ngeliat kamu.
Kayak gini. Bukan ini yang aku mau. Maafin aku ya, Es Balok.

Aku gak akan nekan kamu untuk cerita sekarang juga.
Aku akan sabar nunggu.
Sampai kamu benar-benar siap.
Kalau kamu udah mau cerita.
Aku mau cerita sama kamu.
Tapi kayaknya nggak di sini ya.
Di sana ada taman.
Dan aku yakin di sana sepi kok.
Mungkin kita bisa cerita di sana.

bisa tinggal di sini
Rayanya ada nggak?
Nona Raya ada di dalam.
Kebetulan Nona Raya itu lagi siap-siap mau ke kampus, Nona.
Paling sebentar lagi dia keluar.
Yaudah kalau gitu aku ke dalam dulu ya.
Nona Adel tidak biasa seperti ini.
Jangan-jangan ada sesuatu ini.
Kaget ya lihat gue ada di sini?
Enggak gitu kok, Del.
Kok lo tumben ke rumah gue gak ngabarin gue dulu?
Emang harus ya?
Gue ngabarin lo dulu tiap kali gue mau datang ke sini.
Lagian juga biasanya gue gak pernah ngabarin lo kok tiap gue mau ke sini.
Ya siapa tau pas lo lagi ke rumah gue tuh, gue pas lagi gak di rumah gitu.
Sekarang kan lo udah sibuk banget ya.
Lo udah jadian sama Mondi.
ya udah ya tuh

je le pratu pas karmai sih
Yang gue suka. Kalian deket sejak
Kapan? Ya itu, Mondi, cowok yang biasa gue ceritain ke lo. Gak nyangka banget deh bisa ketemu di sini.
Gimana dia? Ganteng kan? Oh iya. Gue inget. Pasti semenjak Mondi datang ke rumah lo buat benerin motor lo kan?
Dan gue ngenalin ke lo kalau Mondi itu cowok yang gue suka. Gila, gue gak nyangka banget ya, Rey.
Ternyata saudara gue sendiri tuh tukang tikung.
Del, nggak gitu. Lo salah paham.
Cukup, Ray. Gue gak butuh penjelasan apa pun dari lo.
Gue juga gak akan ngelarang lo pacaran sama Mondi. Tapi lo harus inget satu hal ya. Gue
Bakal tetep deketin Mondi dan gue gak peduli kalau saingan gue tuh lo.
Gue bakal buktiin cinta gue ke Mondi itu lebih besar daripada lo.
Gue minta maaf sama lo buat semuanya, Del. Tapi lo salah paham sama gue.
Gue lebih duluan deket sama Mondi sebelum lo deket sama dia.
Udah, ngeles ya? Gue gak mau ngerusak hari bahagia lo ya.
Jadi ya lo nikmatin dulu aja momen lo berdua jadian sama Mondi sebelum hubungan kalian tuh hancur.
dah dah please please
dah dah please please
dah dah please please
Please.
dah dah please please
Dan lo harus inget satu lagi ya.
Lo bukan saudara gue lagi, Ray.
Del, Del, Del, gue bisa jelasin semuanya kalau lo harus dengerin penjelasan gue dulu.
Adil marah banget sama gue.
Sampai dia gak nganggep gue saudaranya lagi.
Gue harus gimana sekarang?
Lo tuh parah banget sih, Tak.
Kemarin tuh lo gak ngajakin gue sama si Lala.
Lo tau gak gue tuh tersiksa sama Sila kesasar di hutan.
Kok bisa kesasar gitu?
Ya gue gak tahu ceritanya tuh kayak gimana.
Reva sama Putra mau tunangan.
Reva sama Putra mau tunangan?
Bokapnya Reva itu minta tolong ke nyokap gue buat urusin acara pertunangannya.
Tapi kok bisa ya Reva mau tunangan sama Putra?
Padahal kan selama ini kelihatannya Reva tuh gak cinta sama sekali sama Putra.
Gue gak peduli.
Yang penting adalah.
Kalau misalnya Reva jadi tunangan sama Putra.
Otomatis Boy akan tahu diri dan ngejauhin Reva.
Kan Boy gak mungkin mau ngerebut tunangan orang lain.
Eh, Tata, wait.
Lo kenapa belum cerita apa-apa soal touring?
Soal curing ya?
Pertama-tama Tata mau bilang minta maaf dulu sama Sila sama Oli.
Niatnya cuma untuk.
Gak ada niat-niat yang lainnya.
Dan Sila sama Olin please jangan marahin Tara ya.
Tata, tenang aja, chill.
Gue gak marah kok sama lo.